Nugi, Mama lempar bolanya, kamu tangkap ya.
1, 2, 3, tangkap!
Ya, aku nggak ditangkap.
Ambil dong sayang bolanya. Sekarang giliran kamu lempar ke mama.
Ma, aku terlambat, aku mesti siaran.
Iya, Mama tahu, Nak.
Tapi mama tuh butuh uang.
Mama mau pinjam uang kamu ya.
Mama kan tahu keadaan aku.
Ya, tapi Fit.
Mama dari kapan di situ?
Lo boleh minta tolong nggak?
Kalau ketemu sama mama, tolong kasih ini ya.
Ini ada titipan dari Fitri, Tante.
Bener ini dari Fitri.
Iya benar, Tante.
Ya maklum aja, mungkin Fitri lagi kecapean, Tante.
Dia kan baru balik kuliah dan harus langsung siaran.
Ya udah, tolong sampein ke Fitri ya.
Saya masuk dulu ya, Tante.
Karena harus siaran.
Kalau gitu tante pulang ya.
3, 2, 1. 98,5.

Radio kesayangan kita semua.
Kembali bersama saya Fitri Natasha dalam acara yang paling ditunggu-tunggu.
Pasti capek banget ya setelah seharian beraktivitas.
Nah, di sinilah tempatnya.
Kita nggak cuma bisa merilekskan pikiran dan badan kita yang penat.
Tapi kita bisa mendapatkan banyak banget manfaat untuk hidup kita.
Nah, seperti biasa aku akan membuka line telepon Damai FM.
Dan mengundang semua bunda yang ada di dunia untuk bercerita ke sini.
Nah, pas banget kan sama acara kita.
jangan malu untuk anda
Malu untuk ambil telepon dan telepon ke nomor baru kita.
ya kita punya nomor baru yaitu delapan ratus dua belas empat ratus tiga puluh dua
Kalian tahu nggak sih kenapa perempuan itu suka banget curhat atau cerita?
Nah, menurut penelitian ya, perempuan itu punya stok kata 20.000 kata.
Pantesan aja kan kalau perempuan udah ngumpul kayaknya nggak habis-habis gitu ceritanya.
Doang, kita juga bisa dapat banyak pelajaran dari kisah-kisah itu.
Dan bonusnya lagi, cerita terbaik tahun ini akan difilmkan.
Seru banget gak?
Seru banget dong.
Siapa sih yang gak mau ceritanya dibikin film dan ditonton jutaan orang di Indonesia?
Pasti mau dong.
Ada telepon masuk. Kita angkat dulu ya.
Dengan siapa di mana?
Selamat malam. Saya Diah, Mbak Fitri.
Selamat malam, Bu Dia.
Gimana kabarnya? Kayaknya lagi bahagia banget deh dari suaranya.
Ya ampun, pagi-pagi masih tidur.
Pak, jangan dong. Kan udah pakai baju kerja. Nanti kalau ada yang ngumpul gimana?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh.
Aduh, bangun, bangun.
Aduh, aduh, anak papa, anak papa.
Wuluh.
Nah, cakep Dugi ya.
Papa berangkat dulu ya.
Wah, jadi Bunda Dia sangat bahagia dong.
Bukan saya aja yang bahagia, Mbak.
Tapi keluarga saya juga.
Mertua saya yang dari dulu nggak pernah suka sama saya karena saya nggak bisa berikan keturunan.
Alhamdulillah, saya bisa memberikannya.
Namun semenjak perkembangannya, saya merasa ada yang aneh pada.
Tiba-tiba dia kurang perhatian, sama sekali nggak fokus dan bicaranya juga lambat.
Nugi, Mama lempar bolanya, kamu tangkap ya.
1, 2, 3, tangkap!
Ya, aku nggak ditangkap.
Ambil dong sayang bolanya. Sekarang giliran kamu lempar ke mama.
Ngomongin sesuatu.
Aku perhatiin akhir-akhir ini kok.
Ada yang aneh ya, Mas, sama Nugi.
Aneh apanya sih?
Kamu jangan ada-ada deh.
Aku gak ngada-ngada, Mas.
Nugi tuh akhir-akhir ini.
Kalau diajak ngomong.
Suka nggak fokus.
Kayak punya dunia sendiri.
Bahkan ngomongnya juga gak lancar loh, Mas.
Oh iya, terus.
Aku besok mau ketemu sama Bu Nuni.
Katanya ada masalah sama Nugi di sekolah. Alah.
Paling itu hanya perasaan kamu saja.
Besok aku mau bawa Nugi periksa ke rumah sakit ya, Mas.
Udah, serah kamu.
Saya baru mau ke sekolahan.
Ya Allah, Bu.
Baru aja saya mau ke rumah ibu.
Maaf ya, Bu, sebelumnya.
Saya belum sempat ke sekolah.
Asep masih banyak urusan.
Iya Bu, saya pengen nanya tentang Nugi.
Ada apa ya, Bu, sama Nugi di sekolah?
Nugi akhir-akhir ini.
Semakin kehilangan konsentrasi belajarnya.
Dia sering mengganggu temannya di sekolah.
Dan kalau diajak bicara sekarang suka nggak nyambung, Bu.
sekarang suka gak nyambung bu
Ini akan mengganggu aktivitas temannya yang lain.
Anak saya kenapa ya, Bu?
Sebaiknya saya sarankan.
Nunggu diperiksakan ke dokter atau ke psikolog, Bu.
Supaya kita bisa cari solusinya, Bu.
Terima kasih ya Ibu kalau begitu.
Harusnya kita bicarakan di sekolah sih.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Kamu berangkat ke sekolah ya.
Hasil pemeriksaan anak saya.
Saya harus sampaikan.
Dari hasil pemeriksaan putra Ibu Nugi.
Mengalami keterbelakangan mental.
Gak mungkin, Dok. Gak mungkin. Yang sabar ya, Bu ya. Memang berat menerima kenyataan ini.
Coba diperiksa sekali.
Dan ini bukan akhir.